Anjing gede tuh manja banget, heran dah.
Udah cukup sih yang ini, tinggal kita bersihin kan.
Kalau tadi kan agak-agak wah gitu.
Memelihara satwa salah satunya anjing, selain bisa untuk membantu menjaga rumah, bisa juga untuk.
Teman bermain yang dapat mengurangi stres.
Eits, tapi hewan peliharaan Anda juga perlu perawatan ya pemirsa.
Selain agar tetap bersih dan wangi, perawatan perlu agar satwa kesayangan tidak terjangkit.
Penyakit seperti kutu, jamur, atau bahkan stres yang bisa menyebabkan sakit.
Untuk anjing yang biasa berada di dalam rumah, bermain di taman atau
Dan kalsium yang akan terserap oleh tubuh, sinar matahari juga akan mencegah anjing.
Menjadi lembab yang berpotensi akan menjadi jamur atau bakteri penyebab penyakit kulit.
Jago ya dia ya. Bermain juga membuat peliharaan semakin dekat dengan kita. Lumayan ya bisa.

Waktu menjemur yang paling baik pukul 7 sampai 9 pagi.
Kalau nggak bisa bangun pagi, ya bisa pilih jam 3 sampai jam 5 sore.
Selama anjing-anjing dijemur, waktunya membersihkan kamar mereka.
Bagian dinding hingga lantai dibersihkan dengan detail dengan cairan khusus.
Tambahkan juga cairan desinfektan untuk bagian terakhir membersihkan kandang.
Kalau sedang sibuk dan tak sempat merawat hewan peliharaan Anda,
Bisa juga memanfaatkan fasilitas hotel anjing yang mudah ditemui di pusat-pusat perbelanjaan seperti ini nih.
Oh ya, jangan lupa, pendingin udara harus selalu menyala ya.
Sebab kalau kepanasan, bulu anjing dapat rontok. Anjing juga bisa muntah dan mudah sakit.
Selain mengajak bermain dan membersihkan kandang serta memberi makan.
Saya juga akan merawat anjing, mulai dari memandikan sampai memotong rambutnya.
Oh ya, sebelum dimandikan, di blow dulu ya, supaya tahu apakah ada kutu atau tidak.
Jadi tidak menularkan yang lain. Kalau sudah aman, baru boleh dimandikan.
Jangan lupa potong kukunya juga ya. Namun jangan potong terlalu dalam karena dapat membuatnya terluka.
Bila kuku tidak rajin dipotong, kuku dapat patah.
Berdarah, atau bahkan tumbuh ke dalam dan menyebabkan hewan kesayangan Anda merasa tidak nyaman.
Biaya perawatan untuk hewan peliharaan Anda memang tidak murah.
Untuk mandi hewan berkisar Rp150.000 sampai Rp400.000.
Itu belum potong rambut.
Sementara harga untuk hairstyle dimulai dari Rp280.000 sampai Rp600.000.
Tetapi perawatan tidak hanya berhenti sampai di situ.
Salah satu yang sedang hits adalah singing pool atau kolam renang untuk anjing yang berkisar di angka 50 ribuan rupiah.
Berenang secara teratur juga dipakai untuk terapi pada anjing yang mengalami sakit atau cedera di bagian kaki atau hidroterapi.
Kita jangan memaksakan ya, jangan menganggap semua anjing itu bisa berenang. Enggak.
Harus diajarin pelan-pelan.
Dan kalau udah mulai capek diajak istirahat.
Mau sekali lagi ya, sekali lagi ya.
Sekali lagi ya, Ero ya.
Dan kalau misalnya untuk yang mau punya doggy supaya bisa jinak gitu ya, kita training dari kecil.
Kalau misalnya apa yang mereka lakukan yang kita nggak suka, ya kita bilang aja no gitu.
Ya.
Dengan tegas gitu. Jadi sebenarnya doggy itu pintar.
Jadi dari cara intonasi kita ngomong no aja, sebenarnya mereka udah tahu dengan kita tatap mata mereka no.
Mereka udah tahu.
Untuk biaya masuk tiap kafe yang bisa bermain dengan anjing berbeda-beda.
Kalau yang di tempat saya ini, minimal order Rp50.000 per orang selama 2 jam.
Kalau weekend dan hari libur, minimal order Rp70.000 per orang dengan waktu yang sama.
Dan semua hewan yang bermain dengan Anda juga sudah divaksin dari rabies sampai obat tetes kutu.
Selama waktu bermain, jangan lupa ajak anjing untuk berinteraksi untuk mencegah stres pada hewan.
Sama seperti manusia, peliharaan juga suka yang namanya hadiah.
Bedanya kalau ini hadiahnya berupa cemilan atau snack time bila mengikuti arahan.
Rian Fernando, Dwi Agung, Jakarta.